Sih boleh aja, tapi nggak tahu tuh kalau Rafanya mau apa nggak. Enggak ah, nggak mau keluar, gue males. Gak apa-apa, Fa, bentar doang. Gue butuh bantuan.
Gak, gue gak mau, lu gak lihat gue kayak gini. Harus naik lagi ganti baju. Ribet.
Gue butuh bantuan. Bismillahirrahmanirrahim. Aisyah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lo kenapa sih ngeliatin gue?
Lo masih marah ya gara-gara omongan gue kemarin?
Saya nggak pernah nyuekin kamu kok.
Saya juga gak pernah marah sama kamu.
Saya permisi pulang dulu ya, Raf.
Bareng gue aja ya.
Gue hari ini diantar jemput sama Pak Wanto kok.
Jadi lo ada tempat duduk.
Sekalian gue silaturahmi sama.
Uma sama Airin.
Saya permisi pulang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kan bahan sama model dari saya.
Ibu ini nawarnya murah sekali.
Itu 150 ribu.
Uangnya cuma segitu.
Kalau nggak boleh nggak apa-apa deh.
Saya bawa balik lagi ya.
Ya udah gak apa-apa, Bu.
Saya kerjakan aja.
Makasih banyak ya, Bu ya.
Nanti saya bayarnya kalau udah selesai semua jahitannya.
Makasih ya, Bu.
Dia yang minta.
Ini maksudnya apa sih?
Ya ilah lu.
Udah lah, lo gak usah neror Raisya mulu.
Ya bisa kalau nggak digituin Aisyah ngindar terus dari gue.
Lo pernah dari Cordoba itu blok lo kan?
Soalnya kemarin gue nemu blog itu.
Semua postingan.
Masuk postingan terbarunya. Tentang perasaan yang bingung sama.
Cowok yang sering ngasarin dia. Ya Allah, rencana apa yang sedang Engkau persiapkan kepada hamba?
Maafin saya, Raf. Saya harus menyembunyikan ini. Seperti apa yang dibilang uma saya.
Maaf, Rafa, tapi saya harus bantu Uma. Saya permisi dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi.
Akhirnya gue tahu perasaan lo, Syah. Tapi liat ini gue gak bisa tinggal diem.
Oh, apa? Lu bantuin gue ya? Bantuin apaan?
Ngefans sampai segitunya ya? Idih, oh my, oh my, oh my. Kepedean banget sih lo jadi anak. Udah.
Jal, cepet ambil HP ini anak. Mana HP lo? Ih, apaan sih?
Ambil cepet, ketemu gak?
Ini passwordnya apa sih? Lo mau buka HP gue tapi nggak tahu passwordnya. Buruan kasih gak?
Jangan-jangan lo nge video Luna tapi lo pakai nama Chelsea kan? Ngaku lo.
Lo kemarin ngerekam kita di sekolah kan?
Dih, kata siapa? GR banget sih lo.
Mana buktinya, ada gak?
Gak ada kan?
Emang lo bertiga tuh kepo ya sama HP gue yang mahal ini?
Gak punya ya?
Siapa juga yang kepo sama isi HP lo itu?
Lagian nih ya, lo ngapain dari kemarin ngikutin kita?

Orang curiga tau gak?
Ya sebenarnya sih gue iseng aja biar darah lo naik.

ya sebenernya sih gue iseng aja biar darah lo naik
apaan sih itu anak beneran deh

Apa?
Apaan sih tuh anak beneran?

apaan sih itu anak beneran deh
Lubna dari Cordoba tuh.

Gue nemu blog itu. Dan gue baca semua postingannya, termasuk postingan terbarunya.
Tentang perasaan yang bingung sama cowok yang sering ngasarin dia.
Saya nggak bisa terus-terusan gini.
Diam itu bukan menyelesaikan masalah. Pokoknya saya harus ketemu sama Rafa. Dan saya harus bilang.
Minta maaf atas apa yang saya lakuin selama ini sama Rafa. Ya Allah, saya minta petunjuk darimu ya.
Allah. Semoga apa yang saya pilih itu tidak salah.
Raf, ada sesuatu yang ingin dibicarakan sama.
Mama batalin kamu keluar negeri.
Gue udah boleh deket sama Aisyah kan?
Mama ke atas dulu ya.
Raff, insya Allah Mama sudah bisa.
Menerima keputusan kamu. Waalaikumsalam. Malam Om. Malam Arga. Kamu udah
Ikut. Udah Om, ke sini pengen ngajak.
Oh, Om sih boleh aja. Tapi nggak tahu tuh kalau Rafanya mau apa nggak. Enggak ah, nggak mau keluar, gue males. Gak apa-apa, Fa, bentar doang.
Udah yuk, yuk.
Kalau misalnya Aisyah izin keluar sebentar boleh, Uma?
Soalnya Aisyah ada keperluan.
Kamu mau ke mana, Nak? Udah jam segini.
Aisyah mau nyelesain masalah Aisyah sama Rafa, Uma.
Aisyah gak mau terus-terusan menghindar.
Kan lebih baik kita menyelesaikan kesalahpahaman.
Daripada terus-terusan menghindarkan Uma.
Memang lebih baik kamu bersikap seperti itu.
Tapi kamu sama siapa perginya?
Apa nggak besok aja, Nak? Kan ini udah malam.
Mama khawatir kalau kamu pergi malam malam sendiri.
Aisyah biar Dewi aja yang nganterin.
Seriusan bisa, Dev.
Padahal baru saya mau teleponin kamu.
Eh, taunya kamu udah datang duluan.
Namanya juga feeling, Syah.
Ya udah Yusya.
Yaudah kalau gitu Aisyah sama Dewi pamit dulu ya, Uma.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lindungi anak hamba dan Dewi dari orang-orang jahat dan permudahlah urusannya.
Loh, kok saya malah dibawa ke sini sih?
Kan saya niatnya mau ketemu sama Rafa.
Iya bentar, gue ada urusan sebentar ya.
Bentar ya, Syah, tunggu ya.
Bentar doang kok.

Itu masih depan dikit.